Mantan pejabat bank, maksud kami mantan pejabat pajak Rafael Trisambodo dipanggil Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai tersangka pada hari ini.
Rafael menjadi tersangka atas kasus gratifikasi di Kementerian Keuangan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, kita sudah bergabung bersama rekan saya Maria Sarjana langsung dari gedung KPK Jakarta.
Maria, apakah agenda pemeriksaan hari ini yang berbeda dari sebelumnya?
Karena pasti akan ada pemeriksaan materi-materi terutama terkait mungkin tidak hanya gratifikasi tapi juga sangkaan TPPU.
Mungkin Maria juga bisa menceritakan tentang hal ini dan juga kira-kira pasal apa saja yang akan dikenakan kepada Rafael.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, Maria, silakan dengan laporannya.
Tidak bisa mendengarkan suara Anda dengan baik.
Tetapi keadaan terkini di gedung KPK Jakarta, kami masih menanti kehadiran dari Rafael Alun Trisambodo.
Maksud kami yang belum juga hadir di gedung KPK.
Jakarta. Agenda pemeriksaan hari ini ialah pemeriksaan terhadap Rafael terkait dengan statusnya sebagai tersangka.
Yang kemarin ekspos atau gelar perkara dilakukan oleh KPK pada 27 Maret 2000.
Dan dengan status terbarunya ini, maka ada beberapa hal yang kemudian menarik untuk dicermati.
Kalau banyak pihak kemudian mempertanyakan mengapa setelah menjadi tersangka Rafael juga tidak segera ditahan.
Maka Yuda, penahanan terhadap tersangka sebetulnya adalah wewenang hak prerogatif.
Dari penyidik KPK itu sendiri.
Jika penyidik menganggap bahwa perlu untuk melakukan penahanan terhadap seorang tersangka.
Maka akan segera dilakukan penahanan terhadap seorang tersangka.
Termasuk kepada Rafael Alun Trisambodo.
Kami masih menunggu juga nanti apakah saja yang kemudian akan digali oleh KPK terkait dengan kedatangan atau pemeriksaan terhadap Rafael hari ini.
Tetapi yang jelas tentu dalam keterangannya kemarin KPK menyatakan.
Bahwa Rafael diduga telah menerima gratifikasi, yaitu disangkakan dalam pasal 12B Undang-Undang Tipikor.
Ini artinya adalah gratifikasi yang diduga dilakukan suap untuk kewenangannya atau terkait dengan jabatannya sebagai salah satu pejabat di Ditjen Pajak.
Yuda, transaksi transaksi keuangan yang mencurigakan memang sudah dilaporkan oleh PPATK ke KPK.
Di antaranya adalah PPATK juga sudah memblokir 40 rekening milik Rafael.
Alun Trisambodo yang bernilai fantastis.
Bahkan PPATK menyatakan ada mutasi rekening.
Dari 40 rekening tersebut ada sekitar 500 miliar mutasi yang dilakukan oleh Rafael Alun.
Dan kemudian dalam LHKPN tahun 2021 ada senilai 56,1 miliar rupiah.
Dan ini kemudian yang ingin didalami oleh KPK terkait dengan profil yang tidak sesuai antara jabatan LHKPN dengan proses transaksi.
Yang ada di rekening-rekening Rafael Alun Sambodo.
Dan juga beberapa hal lain termasuk adanya dugaan-dugaan ia memiliki barang-barang mewah, tas-tas mewah, kemudian juga lain.
Serta adanya safe deposit box yang kemudian sudah ditemukan oleh KPK senilai 36 sampai dengan 40 miliar rupiah.
Dan ini menjadi angka yang cukup fantastis jika kita melihat profil Rafael Alun Trisambodo yang merupakan pejabat Ditjen Pajak.
Ini dianggap oleh KPK.
Menjadi sesuatu hal yang tidak sesuai.
Dan bahkan Ketua PPATK sempat menyatakan ketika ia melakukan pemblokiran terhadap rekening-rekening milik Rafael Alun.
Saat itu Ketua PPATK bahkan menyatakan ada angka yang signifikan yang ada di dalam rekening Rafael Alun Trisambodo.
Tapi lebih dari itu, Yuda, tentu pelacakan yang dilakukan oleh KPK terkait dengan penerimaan gratifikasi juga kita kaitkan dengan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.
Dalam pendalaman-pendalaman KPK.
KPK juga sudah menyebutkan mereka tengah saat ini mendalami peran-peran dari Rafael Alun Trisambodo dan juga beberapa pihak yang terkait dengan aliran dana yang ada dalam mutasi rekening di 40 rekening milik Rafael Alun Trisambodo.
Tentu pencucian uang ini juga menjadi sesuatu hal yang cukup diperhatikan tidak hanya dalam pengungkapan kasus korupsi, tetapi juga bagaimana usaha atau upaya Indonesia untuk menjadi anggota Financial Action Task Force on Money Laundering and Terrorism Finance.
tentu pencucian uang ini juga menjadi sesuatu hal yang cukup diperhatikan tidak hanya dalam pengelapan kasus korupsi tetapi juga bagaimana usaha atau upaya indonesia untuk menjadi anggota financial action task force on money laundering and terrorism

tentu pencucian uang ini juga menjadi sesuatu hal yang cukup diperhatikan tidak hanya dalam pengelapan kasus korupsi tetapi juga bagaimana usaha atau upaya indonesia untuk menjadi anggota financial action task force on money laundering and terrorism